Emangnya Tatang bawa motornya kurang enak ya, Mak?
Tapi Edward minta dijemput sama papinya.
Maafin emak, Tang.
Jagain Tatang ya, Pin.
Jangan sedih ya tinggal di sini.
Sedih kenapa tuh, Kang?
Semoga Akang selalu bisa membahagiakan Mimin.
Enak malah rumah kecil, Kang.
Mimin teh gak capek bersihinnya.
Sekarang Mimin teh istirahat ya.
Habis itu kita ke rumah Pak Ustadz.
Jadi waras dia kalau ditinggal.
Ngomong-ngomong itu hadiah harganya berapa?
Nanti kalau saya kasih tahu, patungannya nambah loh.
Atau ada kembaliannya?
Eh, Ceng, saya kalau beli barang itu nggak pernah murah.
Pasti beli yang mahal.
Ini mah kurangnya banyak, Ceng.
Tapi saya itu orang baik, ya.
Kalau setiap melakukan apa-apa itu.
Tidak perlu dipamer-pamerin.
Yang tukang pamer itu kamu, bukan saya.
Baru nyumbang keset buat musola aja.
Pamernya udah sampai ke Arab.
Kamu gak ngerti, Ceng.
Saya melakukan itu bukan pamer.
Tapi untuk siar.
Saya melakukan itu untuk apa?
Kum, biarin kum, seru kum.
Ini apa tuh, Kang Dadang?
Ini yang tadi kita beli di Bogor.
Di sini diumpetin renemannya.
Udah berapa hari ini direndam?
Baunya pakai begini.
Kok ada sih orang yang bisa hidup dengan bau kayak begini?
Aceng banyak salah sama emak.
Aceng teh janji, Mak, Aceng mau jadi anak yang baik, nya, Mak, nya.
Bapak yang baik.
Oh iya, Mak. Maksudnya bang, bapak yang baik, Mak.
Maafin Aceng ya, Mak.
Iya, gak apa-apa, Doi.
Dadang juga sedih.
Debbie apalagi sedih sekali waktu emak nggak ada kemarin.
Beliin hadiah buat mak.
Aceng, Idoy sama Akum juga.
Baik sama saya, nemenin saya ke Bogor.
Saya mau beli barang yang banyak.
Karena Aceng, Idoi sama Akum tidak bawa duit.
Jadi tidak bisa patungan.
Alhamdulillah, jadi saya yang beli.
Tapi mereka juga baik kok, Mak.
Udah nemenin saya ke Bogor.
Terima kasih, Dang.
Bukanya nanti aja.
Tapi mah jangan kasih tahu siapa siapa.
Dipakai dong, Mak.
Mak masuk dulu.